Seorang wanita bernama Ayu ditemukan tewas terbunuh di sebuah wisma daerah Kaliurang, Yogyakarta.
Korban mutilasi ditemukan dengan kondisi penuh luka.
Pelaku sadis yang membunuh wanita tersebut masih jadi teka-teki.
Saat ini polisi tengah memburu pelaku dan untuk membahas yang lebih dalam,
Kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan pakar psikologi forensik Reza Indragiri.
Selamat sore, Pak Reza.
Pak Reza, ini lagi-lagi terjadi peristiwa pembunuhan yang menimpa seorang korban wanita dengan cara mutilasi.
Dari analisis Anda, mengapa kemudian pelaku memilih cara mutilasi?
Ada dua kemungkinan.
Pertama, mutilasi sebagai sebuah episode susulan ketika pelaku barangkali merasa bahwa amarahnya,
Kebenciannya, sakit hati, cemburunya, dendamnya, atau perasaan-perasaan negatif lainnya.
Seolah tidak akan bisa dia lepaskan.
Tidak akan bisa melegakan seandainya aksi kejahatan itu berhenti hanya pada pembunuhan saja.
Jadi dengan kata lain, mutilasi merupakan cara untuk memastikan bahwa pelaku betul-betul merasa lega.
Karena seluruh perasaan negatifnya sudah dia luapkan.
Kemungkinan yang kedua, bahwa mutilasi dilatar belakangi oleh motif instrumental.
Kalau motif ini yang bermain main di kepala si pelaku.
Maka mutilasi sesungguhnya dilakukan dalam rangka misi kedua kejahatan.
Yaitu melarikan diri dari proses hukum, menghindari pertanggungjawaban pidana.
Dengan memotong-motong tubuh korban sedemikian rupa.
Pelaku barangkali membayangkan bahwa otoritas penegakan hukum akan sulit mengidentifikasi korban.
Kalau korban tidak bisa diidentifikasi, lebih-lebih lagi pelaku pembunuhannya.
Baik, kalau dari pengakuan keluarga kan tubuh korban dipenuhi luka ya.
Apakah menurut analisis Anda ini pelaku dalam keadaan emosi atau memang sadar sepenuhnya atau bagaimana, Pak?
Seandainya luka-luka tersebut.
Di luar, maaf, bagian tubuh yang dipotong.
Maka luka-luka yang berserak itu boleh jadi merupakan penanda ada muatan emosi atau muatan perasaan negatif pada diri si pelaku.
Berarti ini kemungkinan pertama yang tadi saya sebut.
Bahwa adanya motif emosional, kebencian dan sejenisnya yang melatar belakangi pelaku melancarkan aksi keji tersebut.
Oke, apakah kemudian soal sakit hati, dendam itu menjadi motif yang paling banyak ditemukan, Pak?
Dan mungkin saja ditemukan.
Dalam kasus mutilasi yang menimpa wanita di Kaliurang ini?
Perkiraan saya demikian bahwa paling tidak pada sekian banyak kasus pembunuhan yang disertai dengan mutilasi.
Yang diberitakan oleh media, saya menangkap bahwa muatan perasaan negatif itulah yang meluap-luap dialami oleh pelaku.
Yang sampai kemudian pelaku melakukan aksi pembunuhan.
Namun tidak serta-merta bahwa motif pembunuhan adalah sama dengan motif mutilasi.
bisa saja seorang pelaku tergerak untuk melakukan hal ini dan dia tidak bisa mengerti bahwa itu adalah hal yang sama dengan hal yang terjadi di dalam kejadian ini

Diri boleh jadi dilatar belakangi oleh motif instrumental menghilangkan jejak, menghindari pertanggungjawaban hukum seperti yang tadi saya katakan.
Ini kan pelaku pembunuhan sampai saat ini belum ditemukan.
Bagaimana kemudian polisi bisa mengejar siapa pelakunya?
Ini apa, Pak, yang menjadi mungkin petunjuk bagi polisi?
Kalau soal mutilasi ini.
Tubuh korban juga steril dalam pengertian tidak berpindah, tidak ada penambahan sidik-sidik jari dari orang-orang yang mungkin beritikat memberikan bantuan tapi justru merusak TKP.
Maka kondisi yang steril semacam itu, hitung-hitungan di atas kertas akan memudahkan otoritas penegakan hukum untuk mengidentifikasi siapa pelakunya.
Hingga lagi disisir secara seksama jejak-jejak sidik jari yang ada di tubuh korban maupun di TKP, sehingga ada basis data.
Tentang sidik jari yang memadai, mudah-mudahan tidak terlalu sulit bagi pihak kepolisian untuk mencari siapa pelakunya.
Kalau dilihat dari kondisi mutilasi dan kemudian tubuh korban yang penuh luka, apakah kemudian pelakunya ini biasanya orang dekat dari korban?
bisa disinyalir begitu
untuk membunuh apalagi disertai dengan mutilasi saya bayangkan dilangsungkan dalam jangka waktu yang cukup panjang di lingkungan yang tertutup
Untuk membunuh apalagi disertai dengan mutilasi, saya bayangkan dilangsungkan dalam jangka waktu yang cukup panjang di lingkungan yang tertutup.
Siapa gerangan orang yang mampu untuk menguasai korban dalam jangka waktu yang relatif panjang?
Dan mengisolasinya dalam sebuah lingkungan tertutup, memang masuk akal kalau kita berspekulasi orang dekatlah yang melakukan aksi keji tersebut.
Tadi saya simak bahwa ada secari surat yang isinya penyesalan atau semacam itu.
Nah, itu barangkali juga merupakan petunjuk yang bisa ditelusuri oleh pihak kepolisian.
Guna memastikan seberapa jauh kemungkinan orang dekat yang menjadi pelaku perbuatan jahat.
Yang kita perbincangkan ini.
Oke, kita tunggu nanti bagaimana langkah dari kepolisian ya, Pak Reza.
Karena kabarnya kepolisian sudah mengantongi identitasnya dari pelaku pembunuhan mutilasi perempuan bernama Ayu.
Di Kaliurang, Sleman, Yogyakarta, tapi memang pelakunya kabur begitu ya ke luar kota.
Kita tunggu nanti bagaimana hasil pengejaran atau penangkapan dari kepolisian atas.
Mudah-mudahan pengejaran itu berbuah baik karena saya khawatir bahwa dengan menulis secarik surat.
Jangan-jangan pelaku sesungguhnya juga sudah punya niatan untuk menghabisi dirinya sendiri.
Semoga itu tidak terjadi sehingga yang bersangkutan bisa bertanggung jawab di hadapan hukum.
Oke, biasanya itu memang terjadi ya Pak ya?
Saya bayangkan kalau si pelaku sungguh-sungguh ingin melarikan diri.
Ingin menghilangkan jejak, tidak meninggalkan barang bukti, maka apa poinnya dia tulis secari surat itu?
Itu sebab tadi saya katakan, jangan-jangan dia tulis secari surat itu dengan perasaan kesedihan, dengan perasaan menyesal.
Perasaan takut, kalau memang perasaan itu yang menggelayut di hati si pelaku.
Maka tidak tertutup kemungkinan sampai pada sebuah titik kalap, titik panik.
Dia tidak bisa lagi menahan gejolak perasaannya, lalu dia putuskan untuk mengakhiri hidupnya.
Menjadi suatu hal yang sangat mungkin.
Ini gangguan mental atau psikopat yang mungkin bisa terjadi kepada pelaku.
Anda melihat analisisnya seperti itu, Pak?
Bisa saja demikian, tetapi kita tidak bicara tentang orang biasa.
Kita bicara tentang orang yang diduga melakukan sebuah.
Perbuatan pidana.
Dengan gambaran situasi seperti itu, maka yang tepat adalah kita berasumsi.
Bahwa pelaku adalah orang yang sehat, orang yang waras, orang yang rasional.
Karena hanya dengan asumsi semacam itu, maka pelaku akan kita bisa seret ke hadapan mahkamah hukum.
Tapi kalau kemudian kita terlalu dini langsung berspekulasi tentang segala bentuk abnormalitas yang ada pada diri si pelaku.
Termasuk yang saya maksud adalah abnormalitas psikologis maupun abnormalitas psikiatris.
Maka sadar tidak sadar, sengaja tidak sengaja kita justru seperti memberikan bahan bagi yang bersangkutan untuk lolos dari jerat hukum.
Oke, Pak Reza, terakhir ini kan banyak sekali ya dalam waktu berdekatan terjadi peristiwa pembunuhan mutilasi.
Anda melihat ada pola pola copycat mungkin masyarakat ataupun pihak pihak yang merasa punya sakit hati ataupun emosi.
Kemudian terinspirasi dari peristiwa pembunuhan mutilasi yang belakangan ini terjadi.
Karena ini waktunya sangat berdekatan dan banyak begitu, Pak.
Ya, memang kita patut khawatir bahwa ada unsur peniruan dalam kurung copycat di balik tindakan pembunuhan yang disertai dengan mutilasi.
Juga pada sisi lain teringat oleh saya pernyataan dari Organisasi Kesehatan Dunia yang mengatakan bahwa pasca pandemi virus COVID-19,
Besar peluang akan terjadi pandemi baru, yaitu pandemi semacam gangguan jiwa, pandemi perilaku-perilaku yang ekstrim, perilaku-perilaku yang malah suai, dan sejenisnya.
Apabila rangkaian peristiwa pembunuhan yang disertai dengan mutilasi merupakan perilaku yang kita anggap sebagai perilaku yang luar biasa keji.
Yang di luar jangkauan akal sehat manusia, maka memang barangkali tepatlah ramalan WHO atau Organisasi Kesehatan Dunia tentang datangnya gelombang pandemi yang kedua.
Yaitu pandemi terkait dengan ketidakstabilan kejiwaan manusia.
Oke, apa kemudian yang bisa dilakukan oleh pemerintah ataupun otoritas kesehatan di Indonesia supaya ini tadi tidak terjadi peniruan?
Seperti yang tadi Bapak sebutkan?
Sulitlah kita mau membendung media seperti apa, tidak mungkin. Anggaplah media konvensional bisa kita tutup ya.
Tapi siapa yang bisa memastikan bahwa media sosial akan bersih dari hal-hal yang boleh jadi menginspirasi siapa pun untuk kemudian melakukan perbuatan keji?
Termasuk belajar untuk menjadi pelaku kejahatan dengan rupa-rupa modus, dengan rupa-rupa cara, termasuk menghilangkan barang bukti dengan metode mutilasi.
Saya tidak begitu yakin kita akan menemukan sebuah solusi yang sederhana tentang bagaimana kita bisa mengatasi copycat semacam ini.
Baik, kita tunggu nanti hasil penyelidikan dari kepolisian ya terhadap pelaku pembunuhan yang terjadi pada seorang wanita bernama Ayu di Kaliurang, Sleman, Yogyakarta.
Dan semoga kekhawatirannya Pak Reza tadi tidak terwujud ataupun tidak terjadi.
Manusia-manusia di Indonesia ataupun di seluruh dunia masih dalam kondisi mental yang
Sehat begitu ya dan tidak melakukan tindakan tindakan.
Semoga ini tanda petik sebatas kasus homicide yang tidak menjadi kasus homicide disusul suicide.
Oke, terima kasih sekali pakar psikologi forensik Reza Indragiri atas penjelasannya yang sangat komprehensif kepada CNN Indonesia Newsroom.
Sore hari ini. Sehat selalu, Pak Reza.
Terima kasih, salam sehat.